Hari pertama kerja arus lalu lintas di jalur selatan, tepatnya di Cileunyi, terpantau ramai lancar. Warga setempat dan pemudik yang berkendara terlihat memenuhi gerbang tol Cileunyi.
Meskipun puncak arus balik terjadi pada Sabtu dan Minggu kemarin, jumlah kendaraan di kawasan Cileunyi terlihat belum menunjukkan penurunan.
Banyak pemudik yang menuju Subang dan Bandung memadati putaran Cileunyi.
Polisi lalu lintas masih bertugas mengurai kemacetan lalu lintas di kawasan ini.
Petugas membuka jalan dari arah Jatinangor langsung menuju gerbang tol Cileunyi agar pengendara tidak perlu memutar ke arah Rancaekek.
Sampai tadi malam, di gerbang tol Cileunyi tercatat ada lebih dari 50 ribu mobil dan bus yang melintas atau sepertiga dari total jumlah kendaraan yang melalui jalur selatan.